Seperti pemberian subsidi dan program jaminan sosial.
Berdasarkan analisis Windu Purnomo, epidemiolog Unair,
Manajer Keanekaragaman dan Inklusi di Life Saving Victoria atau LSV.
Kalau kita lihat dalam sejarahnya.